Anda menyaksikan program khusus Semangat Baru Polri Membangun Negeri bersama saya Bunga Harumdani.
Gebrakan demi gebrakan terus diluncurkan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Demi mewujudkan reformasi Polri dan perbaikan citra kepolisian di mata publik.
Setelah dilantik sebagai Kapolri, Tito langsung menerapkan sejumlah program.
Yang terangkum dalam 11 program prioritas sebagai strategi terwujudnya kemajuan Polri.
Sejak dilantik pada 13 Juli 2016, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Langsung mengeluarkan sejumlah gebrakan untuk menjawab tantangan untuk melakukan reformasi di tubuh Polri.
Profesional, modern, dan terpercaya.
Promoter merupakan 11 program prioritas Polri.
Program ini sejalan dengan misi Presiden Joko Widodo.
Untuk meningkatkan kepercayaan publik terhadap institusi Polri.
Belum genap sebulan memimpin Korps Bhayangkara.
Jenderal Tito merotasi 13 perwira tinggi di lingkungan Polri.
Sejumlah perwira muda ditempatkan di pos strategis seperti Kapolda dan Kapolres.
Tito Karnavian mengakui belum ada perubahan kultur yang signifikan di tubuh Polri.
Tak mudah mengubah kultur yang sudah mengakar.
Namun, sejumlah program yang tengah digalakan saat ini diharapkan mampu mereformasi Polri.
Salah satu tantangan berat bagi Polri adalah isu keamanan dan penegakan hukum.
Polisi berupaya mengungkap kasus-kasus seperti terorisme dan penyanderaan.
Tak lama setelah Tito menjabat sebagai Kapolri.
Kelompok teroris Santoso di Poso berhasil dilemahkan.
bahkan sang pemimpin berhasil dilemahkan
Berhasil dilumpuhkan dalam sebuah operasi.
Polisi juga bergerak cepat dalam mengungkap kasus teror gereja Stasi Santo Yosef Medan akhir Agustus lalu.
Program kerja promoter terus digalakan di tingkat Polsek, Polres, dan Polresta di seluruh Indonesia.
Di antaranya, peningkatan layanan publik yang lebih mudah bagi masyarakat dan berbasis teknologi informasi.
Untuk mewujudkan ini, Polda Metro Jaya baru saja meluncurkan sistem informasi aplikasi pelaporan Polda Metro Jaya.
Ini adalah sebuah layanan berbasis aplikasi yang dibuat untuk mempermudah masyarakat berinteraksi dengan polisi selama 24 jam.
Masyarakat juga menyambut baik program mobil pelayanan SIM keliling untuk membantu warga dalam pengurusan perpanjangan SIM.
Inspeksi terhadap unit pelayanan SIM keliling juga dilakukan untuk memastikan tidak ada pungutan liar.
Kapolri berjanji akan lebih banyak mensosialisasikan promoter.

Agar kepercayaan publik kepada Polri terus meningkat.
Semua itu dilakukan demi memenuhi ekspektasi masyarakat yang menginginkan polisi menjadi pelindung dan pengayom masyarakat.
Ya, Saudara, untuk mewujudkan Kepolisian Republik Indonesia yang profesional,
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menerapkan program prioritas dengan semboyan.
Promoter, yaitu profesional, modern, dan terpercaya.
Apa saja yang menjadi program prioritas Polri ini dan sampai sejauh mana pelaksanaannya?
Saat ini telah hadir di studio Kepala Biro Kebijakan Strategis Polri, Brigjen Eko Budi Sampurno.
Selamat malam, Bapak Eko. Terima kasih sudah hadir di sini. Terima kasih, Mbak Bunga. Oke.
Untuk memulai diskusi kita, pembicaraan kita, kita akan membahas terlebih dahulu mengenai program promoter ini.
Bisa dijelaskan lebih dalam apa itu sih Pak program promotor Pak?
Jadi program promoter ini adalah program Kapolri.
Yang merupakan keberlanjutan program Kapolri sebelumnya.
Di mana program tersebut adalah program yang didasari dari Grand Strategi Polri.
Grand Strategi Polri ini masa tenggang waktunya 25 tahun mulai 2004 sampai 2020.
Di mana masing-masing Kapolri punya patokan, punya pegangan bagaimana untuk menyelesaikan tahapan-tahapan.
Penggalan-penggalan tahapan sampai dengan 2024 sebelum dibuat grand strategi baru.
Tapi apa sih Pak yang menjadi pertimbangan Polri dalam menyusun program promoter ini sendiri?
Sebetulnya program promoter ini kan saya katakan tadi adalah program keberlanjutan.
Keberlanjutan dari program Kapolri sebelumnya.
Di mana program Promonter ini adalah program yang disusun oleh Pak Tito, menindaklanjuti program-program Pak Kapolri yang sebelumnya.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Pak Tito itu adalah bagian dari upaya meningkatkan profesional.
Profesionalisme, terus kemudian sampai dengan terpercaya.
Kalau dilihat ini yang dipilih adalah promoter, ya, profesional, modern, dan terpercaya.
Karena kita melihat bahwa setiap suatu organisasi akan dipercaya masyarakat apabila organisasi tersebut profesional dulu.
Bagaimana untuk profesional?
Harus dibantu dengan teknologi yang modern.
Sebanyak mungkin simpul-simpul sentuhan antara anggota dengan masyarakat.
Sehingga simpul-simpul itu bisa dikurangi dengan menggunakan teknologi.
Yang akhirnya akan menjadi terpercaya.
Setelah profesional, dengan menggunakan alat-alat yang modern, insya Allah ke depan Polri akan menjadi yang terpercaya.
Oke, kita tahan dulu Pak Eko.
Sebelum kita lanjutkan dialog, kita sedikit kilas balik ya Pak ke beberapa bulan lalu.
Untuk mengingat kira-kira apa saja visi misi Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kita simak ulasannya berikut.
Sebagai pemegang tongkat Komando Polri, Tito diharapkan mampu menjawab harapan publik dalam memimpin Korps Bhayangkara.
Sejumlah visi misi untuk membenahi Polri dipaparkan Tito sejak ia mengikuti fit and proper test Kapolri di gedung DPR pada 23 Juni 2016 silam.
Visi misi yang disampaikan Tito di antaranya peningkatan sumber daya manusia, peningkatan solidaritas internal, penyederhanaan standar operating procedure atau SOP, serta perbaikan sistem kerja.
Tito mengakui standar penyidikan.
Pendidikan di kepolisian masih perlu ditingkatkan.
Selain itu, Tito juga memaparkan bahwa ia akan menjadikan Bintara Pembina Keamanan dan Ketertiban Masyarakat, Babin Kamtibmas, sebagai leading sektor.
Penghilangan pungutan liar dan memerangi kartel kebutuhan pokok juga menjadi program yang diutamakan.
Kalau kita lihat di sini ada 11 program prioritas, apa yang paling diutamakan dari ke-11 itu?
Dari segala program prioritas ini yang nomor satu adalah.
Pemantapan reformasi internal Polri.
Karena kita harus sadari bahwa selama ini reformasi di internal Polri masih berjalan belum sebagaimana yang diharapkan.
Secara struktural sudah oke, namun di kultural kita mengalami beberapa hambatan.
Sehingga yang diutamakan oleh beliau adalah bagaimana kita memantapkan reformasi internal Polri dulu.
Bentuk nyata dari reformasi internal Polri yang sudah.
Salah satunya dengan.
Menjabarkan ke dalam program promoter yang ada di bawahnya masing-masing program tersebut.
Di mana program ini berisi apa-apa yang harus dilakukan oleh anggota sampai dengan tingkat polsek.
Untuk roadmapnya dari program promoter ini sendiri nih Pak.
Jadi begini, program promoter ini dibangun oleh Pak Tito berdasarkan tiga kerangka.
Yang pertama itu kerangka regulasi.
Jadi aturan-aturan apa yang memayungi program ini, kemudian kerangka kelembagaan.
Satker-satker mana yang dijadikan leading sektor untuk mencapai masing-masing program.
Dan yang ketiga, dari mana anggarannya?
Jadi ada kerangka pendanaan sehingga program ini tidak ujuk-ujuk ada, tetapi sudah merupakan bagian daripada grand strategi Polri yang dimuat ke dalam apa, yang dianggarkan dalam Kedipa Polri selanjutnya.
Kalau tadi dilihat di VT di awal, itu salah satu bukti nyata yang dari program ini, promotor ini adalah.
Aplikasi PMJ atau layanan berbasis aplikasi gitu ya, pelaporan Polda Metro Jaya.
Ini bisa dijelaskan apakah ini salah satu jadi.
Jadi program salah satunya dikatakan tadi bahwa kita harus berbasis teknologi. Teknologi itu ya, Pak? Teknologi.
Di mana aplikasi dalam promoter ini kita sudah juga menyiapkan sistem laporan tentang promoter.
Kerja promoter itu bisa dilihat di www.
Di mana dalam di situs tersebut ada apa-apa yang harus dilakukan sehingga dengan secara mudah kami telah menjabarkan program tadi sampai dengan tingkat Polres.
Jadi tingkat Polres itu tidak perlu lagi menjabarkan, tidak perlu berpikir macam-macam, tinggal melaksanakan program yang disampaikan oleh Kapolri.
sampai dengan tingkat polres
sudah terstruktur gitu ya
Terstruktur, demikian pula laporannya.
Laporannya kita susun secara.
kita susun secara bottom up
Jadi dari Polsek ke Polres, Polres ke Polda, dan Polda ke Mabes.
Dan masing-masing Polres ini akan mewakili, masing-masing laporan Polsek akan mewakili Polres mana yang terbaik.
Kemudian sampai begitu.
Nanti masing-masing Polres gabungan merupakan penilaian Polda.
Demikian juga Satker di Mabes Polri.
Itu sudah dibuat dalam aplikasi tersebut.
Jadi sistem pelaporannya kenapa program promotor ini sampai ke bawah?
Karena sistem program promoter ini tidak lagi dijabarkan oleh masing-masing satuan kewilayahan.
Baik, baik. Kita tahan dulu pembicaraan kita di segmen ini.
Selanjutnya 70 tahun menjadi pengayom dan pelindung negeri, Polri terus menghadapi berbagai tantangan global.
Kita akan lanjutkan pembahasan tentang langkah-langkah Polri dalam menghadapi berbagai tantangan.
Baik internal maupun eksternal.
Tetaplah bersama program khusus Polri.
Semangat baru membangun negeri.
Anda masih bersama saya Bunga Harumdani dalam program khusus Polri Promoter Semangat.
Berbagai upaya Polri untuk mereformasi organisasinya agar lebih mengayomi masyarakat sekaligus mewujudkan keamanan nasional mendapat tanggapan beragam dari masyarakat.
Meskipun masih ada sentimen negatif, sejumlah tindakan sigap Polri mendapat apresiasi positif dari masyarakat.
Sentimen positif masyarakat terhadap Polri mengalami penguatan pasca bom Sarinah Thamrin yang berhasil ditangani Polri.
Gerak sentimen positif masyarakat juga mulai menunjukkan peningkatan memasuki Juni dan Juli 2016.
Selain keberhasilan Bareskrim dalam membongkar kasus-kasus besar seperti vaksin palsu, sentimen positif terangkat setelah masuknya nama Tito Karnavian dalam bursa calon Kapolri.
Sentimen positif ini bertahan hingga penetapan Tito Karnavian sebagai calon tunggal dan dilantik menjadi Kapolri.
Memasuki Agustus hingga September, sentimen positif kembali mengalami penguatan.
Langkah Kapolri dalam manajemen isu di media massa terkait isu terorisme, pengaturan arus mudik terbukti ampuh meredam sentimen negatif di media.
Langkah responsif Polri dalam menangani kasus SP3 kebakaran hutan dan lahan serta penumpasan jaringan teroris Santoso juga disambut reaksi positif oleh publik.
Kita masih lanjutkan perbincangan dalam program khusus Polri Promoter Semangat Baru Membangun Negeri bersama Kepala Biro Kebijakan Strategis Polri.
Brigjen Eko Budi Sampurno. Pak Eko, kita lanjut perbincangan kita. Kalau dilihat tadi dari kepercayaan publik ini sangat amat positif ya. Sentimennya mengarah ke positif. Meningkatkan kepercayaan publik kepada Polri ini merupakan salah satu tantangan untuk Polri sendiri.
Nah, sejauh mana program promoter ini dapat menjawab tantangan tersebut?
Jadi yang jadi permasalahan itu ya selama ini bahwa beliau sebelum menjadi Kapolri pada saat fit and proper test mengatakan bahwa yang terberat adalah bagaimana mengembalikan kepercayaan publik.
Trust kepada Polri.
Karena selama ini trust masyarakat kepada Polri itu rendah sekali.
Terutama terkait dua hal.
Pertama terkait dengan kinerja.
Yang kedua terkait dengan kultur.
Kinerja itu ada tiga hal ya.
Pertama, kurang profesional dalam penegakan hukum.
Yang kedua, layanan publik yang tidak simpatik.
Terus kemudian masih banyaknya kejahatan dan pelanggaran yang terjadi.
Sementara dalam kultur sendiri itu ada tiga hal juga.
Masih adanya perilaku koruptif dari anggota Polri.
Itu oknum ya.
Terus yang kedua adalah arogansi kekuasaan.
Jadi masih menganggap bahwa pangkat jabatan itu bisa melakukan apa saja.
Dan yang ketiga.
Polri di lapangan masih senantiasa terlihat kalau di media masih sering melakukan kekerasan yang eksesif.
Hal-hal semacam itu memang kita bisa lihat.
Pada sebelum beliau menjabat Kapolri sampai dengan program pemotor di inikan 100 hari.
Hampir 100 hari.
Kami sudah merecord dari 100 hari program kerja beliau.
Hampir 89%.
Artinya tinggal beberapa hari ini.
Hampir 90% program beliau tercapai.
Oh gitu, jadi sudah sesuai target dari 13 Juli hingga 11 Oktober 2016 ini berjalan, sudah.
Ya, jadi itu bisa dilihat secara otomatis di website www.polri promoter.polri.
Go.id. Oke, kita bisa cek di situ.
Ya, bisa dicek di sana.
Di situ ada apa saja, Pak?
Di situ ada yang bisa dilihat adalah terkait dengan kinerja yang dicapai dari masing-masing satuan kerja.
Baik mulai kewilayahan maupun sampai dengan satuan kerja yang ada di Mabes Polri.
Di mana termasuk juga yang dikatakan tadi.
Adanya pengembangan-pengembangan inovasi-inovasi baru.
Layanan-layanan berbasis TI yang baru yang dikembangkan oleh masing Polres seperti Jember.
Terus kemudian Polres Sidoarjo kalau nggak salah.
Terus juga beberapa Polres termasuk yang di PMJ yang katakan tadi.
Itu beberapa inovasi yang dicanangkan dan inovasi-inovasi tersebut itu merupakan sumbangan dari masyarakat juga.
Dibiayai oleh masyarakat, partisipasi.
Juga mungkin dari masyarakat.
Idenya mungkin dari anggota Polri yang digabungkan dengan masyarakat.
Selain tantangan internal, ada banyak tantangan eksternal yang dihadapi oleh Polri.
Nah, bagaimana Polri memetakan tantangan yang harus dihadapi untuk ke depannya ini, Pak?
Kalau kita melihat tantangan eksternal, kita melihat banyak sekali, kita bisa melihat mulai dari kita melihat secara global.
Kita lihat politik hegemoni berbagai negara, politik kawasan, kemudian kejahatan yang terorganisir.
Kemudian ideologi ekstrim dan budaya asing yang begitu masuk.
Dan yang tidak kalah maraknya adalah perkembangan teknologi yang dalam waktu hitungan detik per jam itu sudah amat sangat cepat sekali.
Membuat kita terlena.
Satu ini ketinggalan beberapa langkah.
Nah, hal-hal tersebut akan menimbulkan empat hal.
Yang pertama, ketidakstabilan keamanan.
Yang kedua, ketidakstabilan ekonomi, ketidakstabilan sosial, dan yang keempat adalah ketidakstabilan ideologi.
Artinya ini akan menjadi ancaman nasional.
Bukan hanya Polri, tapi menjadi ancaman nasional. Nah,
Dan hal tersebut merupakan dinamika yang harus disikapi oleh Polri.
Bagaimana Polri menyikapinya?
Nanti kita tahan dulu ya Pak, karena sebelum kita lanjutkan dialog, kita simak dulu nih Pak.
Bagaimana sebenarnya, kita juga penasaran evaluasi kinerja 100 hari Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Yang terasa mengedepankan sisi Polri yang lebih humanis untuk menjawab tantangan di masa depan.
Berikut kita lihat bersama.
Membangun kepolisian Republik Indonesia menjadi misi Kapolri Jenderal Tito Karnavian ketika dirinya dilantik pada bulan Juli lalu.
Dalam 100 hari pertama, fokus utama Tito adalah meningkatkan kepercayaan publik kepada polisi.
Reformasi struktural dan kultural menjadi acuan untuk memperbaiki citra kepolisian yang dipercaya masyarakat luas.
Menginjak 100 hari kepemimpinannya, Tito mengaku.
Public trust atau kepercayaan masyarakat terhadap kinerja kepolisian cenderung mulai meningkat.
Salah satu pendorongnya sementara ini ya, menurut beberapa survei itu karena figur harapan yang tinggi kepada Kapolri.
Kemudian kedua juga karena ada beberapa perbaikan kinerja seperti pengungkapan kasus-kasus ya.
Terorisme, kemudian penyanderaan.
Dan beberapa kasus yang diungkap yang lain-lain, di antaranya itu.
Sejumlah pekerjaan rumah masih harus diperbaiki Korps Tribrata ini.
Kinerja sedikit membaik, kultur yang belum.
Kultur artinya sikap arogansi, budaya yang masih koruptif.
Kemudian penggunaan kekerasan eksesif ini masih terus, masih ada.
Seperti beberapa konflik-konflik yang terjadi, kantor-kantor polisi ada yang di.
Rusak. Nah, itu yang saya lihat belum.
Kenapa? Karena Commander Wish dan kebijakan-kebijakan yang saya buat, paket-paket kebijakan yang saya buat,
Ini baru sampai ke tingkat middle manager.
Program 100 hari ini menjadi sebuah momentum untuk membangun Korps Kepolisian menjadi lebih baik lagi.
Upaya Tito melakukan reformasi struktural dan kultural menjadi awalan yang baik untuk meningkatkan citra kepolisian yang profesional, modern, dan terpercaya.
Dan untuk mengulas lebih lanjut tentang berbagai tantangan yang dihadapi Polri,
Masih bersama Kepala Biro Kebijakan Strategis Polri, Brigjen Eko Budi Sampurno.
Juga telah hadir di studio budayawan Romo Beni Susetyo. Selamat malam, Romo Beni.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kalau tadi kita lihat VT ini mengenai 100 hari kinerja Kapolri, bagaimana Romo menilai hal ini?
Ya pertama ya harus kita akui ya, Pak Tito ini memberi harapan baru ya.
Pertama, masyarakat menilai bahwa Tiko adalah figur seorang Kapolri yang punya wawasan yang dia menegakkan pertama disiplin.
Kedua, menegakkan kewibawaan, citra polisi menjadi lebih punya arti lagi.
Karena Pak Tito melakukan sebuah kesadaran betul bahwa Polri yang melanggar ditindak dan itu menjadi persepsi publik menjadi positif.
jadi di bawah kita sebenarnya dalam seratus hari seratus hari ini ada kemajuan luar negara
Hari ini ada kemajuan luar biasa.
Polri menjadi lebih profesional, memiliki kewibawaan, tetapi lebih bagaimana kultur Polri berubah.
Artinya dia mencoba Polri itu sebagai pelayan publik, bukan lagi menggunakan kekuasaan, tapi pelayan masyarakat.
Maka dia mulai dengan attitude memperbaiki. Banyak Polri yang kena gara-gara narkoba dipecat. Itu banyak.
Kemudian yang pungli ditindak, bahkan transparan diumumkan, dan ini sebenarnya dalam sejarah tidak pernah terjadi.
Jadi dia melakukan terobosan. Yang kedua adalah energik ya dia.
Energik itu dalam arti bahwa dia sadar betul bahwa pelayanan publik itu menjadi penting.
Karena itu ke depan dia menginginkan Kapolri yang profesional.
Tapi Kapolri juga yang sebenarnya hampir dengan semangatnya Pak Hoegeng.
Jadi semangat Pak Hoegeng itu adalah polisi itu pelayan publik, tetapi juga punya kewibawaan, tidak mudah disuap.
Tidak mudah dikendalikan oleh kekuatan yang lain, tetapi punya independensi.
Nah, itu yang sebenarnya yang ingin dirintis Pak Tito.
Memang ada sisi negatif, tetapi dalam 100 hari itu harus kita lihat bahwa Pak Tito berhasil.
Berhasil untuk mengembalikan kembali kepercayaan publik bahwa polisi itu pelayan publik.
Bukan lagi pelayan penguasa, juga bukan backing-backingan.
Yang dulu kan terkenal kan, wah polisi ini mudah disuap, polisi ini mudah dikendalikan.
Nah, ketika figur Pak Tito mengubah persepsi publik ini yang positif sehingga kinerjanya dinilai masyarakat cukup memuaskan.
Kalau tantangan terberat.
Tantangan terberat sekarang ini.
Kita tahan boleh? Oke.
Selanjutnya, reformasi internal Polri menjadi salah satu upaya untuk meningkatkan kepercayaan publik terhadap Polri.
Sejauh mana inovasi dan strategi yang telah dilakukan Polri dalam hal ini?
Sesaat lagi kami akan segera kembali. Anda masih
Ini dalam program khusus Semangat Baru Polri Membangun Negeri. Berbicara mengenai Polri, kini salah satu institusi penjaga stabilitas keamanan negeri ini tak hanya fokus untuk memperbaiki internal, namun juga berusaha untuk berpartisipasi dalam mewujudkan keamanan internasional.
Sejak awal kemerdekaan, Polri telah menjadi bagian penting dari sejarah bangsa untuk menciptakan stabilitas keamanan dalam negeri.
Kini, untuk menjawab tantangan zaman, Polri tak hanya berusaha untuk memperbaiki internal organisasi saja, namun juga berusaha memberikan sumbangsih bagi keamanan internasional.
indonesia melalui polri masuk dalam negara kinerja
Masuk dalam negara terbesar penyumbang pasukan PBB untuk operasi pemeliharaan perdamaian dunia.
Dari 123 negara, pasukan Indonesia yang terdiri dari Polri dan TNI berada di peringkat 11 dunia dan menjadi negara ASEAN penyumbang pasukan terbesar.
Jumlahnya hingga mencapai 1.296 personil.
pasukan polri tersebar di sejumlah perusahaan
Sejumlah negara Afrika seperti Afrika Tengah, Mali, Sudan, hingga beberapa negara Timur Tengah seperti Libanon.
Peran Polri di kancah internasional selain membanggakan juga memberikan sumbangsi dalam menjaga keamanan internasional.
Karenanya kualitas dan kapasitas sumber daya manusia merupakan modal dasar untuk mewujudkan Polri yang profesional, modern dan terpercaya.
Kita ulas lebih dalam.
Masih bersama Kepala.
Biro Kebijakan Strategis Polri Brigjen Eko Budi Sampurno, dan budayawan Romo Beni Susetyo.
Ya Romo, menyambung yang tadi, tantangan terberat yang dihadapi.
Ya, sebenarnya tantangan terberat sekarang ini kan penggunaan teknologi modern ya.
Apa pun server media itu kan menjadi suatu kejahatan yang internasional kan.
Maka ya Kapolri harus punya keterampilan penggunaan teknologi yang tepat guna dan tepat sasaran.
Nah, ini penting.
Jadi meningkatkan kualitas sumber daya manusia itu juga menjadi dasar.
Tapi juga penguasaan teknologi.
Karena sekarang ini kejahatannya itu tidak hanya kejahatan menggunakan fisik, tapi menggunakan kemampuan teknologi.
Dan itu juga yang sering kali terjadi.
Penipuan, baik dalam bidang perbankan, dalam penipuan dalam bidang-bidang orang mudah kerap kali terpesona oleh juga oleh teknologi.
Bahkan teknologi juga kerap kali menipu kan.
Kasus-kasus terbesar penggandaan uang kan penggunaan teknologi.
Sehingga orang menjadi seolah
Olah orang menjadi terpikat.
Jadi tantangan ke depan menurut saya bagaimana Polri bisa membangun yaitu sebuah berpikir global tapi bertindak lokal.
Nah, berpikir global itu nggak bisa.
Di dalam kancah internasional memang Polri harus mampu, seorang polisi harus mampu sekarang menguasai.
Yaitu juga mampu melihat dinamika politik internasional, domestik, tapi juga mampu merespon situasi lokal.
Jadi berpikirnya itu global tapi bertindak lokal.
Nah, di sini sebenarnya pentingnya harus ada anggaran untuk meningkatkan kualitas.
Tidak cukup hanya pendidikan, tetapi juga harus diberi juga training training di internasional.
Jadi bisa belajar sambil mengambil ilmu-ilmu bagaimana membangun sebuah kepolisian yang modern.
Polisi yang modern itu adalah polisi yang mampu menggunakan teknologi untuk monitor dan mengevaluasi.
Tapi juga untuk mampu juga menjaga keamanan.
Jadi yang ke depan itu penggunaan teknologi lebih juga harusnya menjadi pembenahan reformasi dari kepolisian.
Sehingga rasio kepolisian itu bisa tidak hanya untuk anggarannya, itu tidak hanya pegawai, tapi juga peningkatan kualitas.
Akibatnya kinerja polisi kurang optimal.
Ke depan harusnya dibalik.
Berarti dengan teknologi itu bisa mengurangi jumlah polisi, tetapi akan lebih profesional.
Nah, untuk ini memang negara harus hadir.
Jadi negara juga harus memberi anggaran yang seimbang dengan kinerjanya.
Nah, problem kita kan selama ini adalah anggarannya tidak optimal.
Sehingga bisa polisi itu menjadi lebih wibawa.
Polisi itu memiliki citra yang baik.
Polisi itu tidak lagi bisa pungli karena sistem.
Nah, pembenahan sistem ini yang harusnya dibangun untuk ke depan.
Nah, saya rasa Pak Tito arahnya ke situ.
Karena dengan kultur ini, kultur itu kan berarti menanamkan habitus.
Cara berpikir, bertindak, benar itu yang dibatinkan dalam perilaku.
Lah, bagaimana kita membangun kultur?
Harus ada sebuah rekayasa.
Rekayasanya salah satunya adalah membangun sistem teknologi tepat guna.
Untuk pengawasan misalnya pelanggaran lalu lintas supaya tidak pungli.
Ya pakai aja sistem teknologi.
Kita tahan dulu, Romo.
Kita sudah memiliki dana anggaran Polri dari anggaran Kementerian Lembaga dalam RAPBN 2017.
Ini Polri mendapat urutan ketiga.
Dari lima terbesar sebesar 72,4 triliun.
Kemudian ada juga anggaran Polri dari tahun 2013 hingga 2017 di data selanjutnya.
Ini dia APBNP di tahun 2016 sebesar 79,3.
Kemudian pagu indikatif 2017 tahun depan turun menjadi 72,4.
Nah, ini bagaimana strategi mensiasati anggarannya?
Jadi begini ya, Mbak.
Bahwa dari 79,3 triliun hasil APBNP yang baru disahkan kemarin itu.
Artinya walaupun secara nominal itu terlihat besar.
tetapi untuk operasional polri yang jumlahnya rp empat ratus lima puluh itu
Justru tidak dominan di situ ya. Itu.
Tidak terlihat bahwa itu hanya untuk gaji yang banyak itu, Mbak.
Jadi yang jadi permasalahan ke depan seperti yang dikatakan Romo tadi bahwa.
Kami ada satu program yang ke depannya akan membuat minimal zero growth.
Artinya akan menggantikan atau merekrut polisi untuk menggantikan yang pensiun.
Dan ditambah dengan kebutuhan Polri.
Sehingga nanti jumlah personil Polri tidak bertambah, tapi digantikan dengan teknologi tadi.
Nah, kita akan mencoba seperti itu sebagai salah satu contoh.
Kesiapan SDM sendiri dari.
Salah satunya itu.
Rekrutmennya itu minimal zero growth.
Jadi hanya untuk menggantikan yang pensiun.
Dan ditambah kebutuhan-kebutuhan yang penting saja.
Contohnya misalkan pembangunan polda baru atau kesatuan baru itu butuh personel baru, itu ditambahkan.
Tapi kebutuhan itu yang amat sangat penting.
Jadi tidak keseluruhan.
Kita bisa menahan laju pertumbuhan jumlah pori yang ada.
Dan itu nantinya akan dialihkan.
Presentasinya berubah gitu ya Pak? Iya.
Presentasi itu ditahan.
Apakah masyarakat bisa melihat laporannya secara transparan?
Dalam beberapa tahun ini.
Polri selalu mendapat predikat WTP.
Wajar tanpa pengecualian.
Jadi itu hanya beberapa kementerian lembaga itu yang nilai BPK.
Jadi kami bahwa kemudian juga dalam penilaian kinerja Polri mendapat B.
Artinya itu sudah di atas rata rata kementerian lembaga yang lain.
Bagaimana Romo melihat?
Ya sebenarnya kan gini.
Pak Tito sudah memberi contoh ya.
Dia mau melaporkan harta kekayaan.
Sejarah tidak pernah terjadi.
Itu sebenarnya simbol bahwa polisi itu harus transparan, jujur, punya integritas.
Nah, ini yang sebenarnya menjadi habit.
Kebiasaan yang ingin menjadi kultur baru polisi yang akan ke depan.
Memang persoalan transparan ini menjadi masalah publik.
Tapi masalah transparan ini bisa diselesaikan kalau ada sistem monitoring.
Maka penggunaan teknologi itu yang lebih aman.
Sehingga orang tidak langsung bertransaksi dengan orang.
Tapi transaksinya lewat teknologi.
Itu yang akhirnya mengurangi jumlah pungli dan korupsi gitu loh.
Yang sehingga di jalan itu tidak lagi disaksikan bagaimana terjadi tawar menawar.
Itu kan persepsi publik kan.
Nah, ini yang nggak dirubah.
Lah, mengubah ini kan butuh waktu.
Butuh sebuah kultur dan sebuah rekayasa.
Nah, maka kalau nantinya terjadi rasio yang seperti itu.
Itu akan membuat citra polisi semakin hari semakin meningkat.
Tapi di lain pihak kita harus mengakui.
Bahwa polisi punya profesional dalam penyelidikannya.
Dan banyak hal harus kita puji.
Polisi memang memiliki kemampuan itu.
Hanya bagaimana dalam penyelidikan tidak lagi menggunakan kekerasan.
Maka dalam penyelidikan-penyelidikan itu polisi juga mulai human.
Ini kan butuh yang namanya kemampuan penyelidikan.
Dan kemampuan untuk mengungkapkan fakta-fakta lewat sebuah pendekatan-pendekatan.
Nah, di sinilah pentingnya.
Polisi juga ditambah kemampuan.
Dan ilmu-ilmu komunikasi persuasif.
Itu juga dipentingkan.
Jadi ke depan memang polisi harus polisi yang human.
Polisi yang dekat dengan rakyat.
Polisi yang dicintai rakyat.
Tapi polisi juga yang membawa publik berpartisipasi.
Itu bisa jadi harapan.
Ini bisa menggunakan teknologi.
Sehingga polisi bisa membangun kerjasama dengan bloker-bloker itu.
Nah, kemudian ini disinergikan.
Sehingga polisi punya misalnya pengawasan publik lebih mengawasi lingkungannya.
Mengawasi pelanggaran lalu lintas.
Itu bisa menggunakan teknologi.
Supaya tidak terjadi penyalahgunaan itu.
Ya harusnya lewat suatu sistem.
Nah, ini kan butuh yang namanya polisi harus bisa menyimbangkan anggarannya.
Kalau sekarang rasio anggaran lebih banyak untuk pegawai, belanja.
Tapi bukan untuk penggunaan teknologi dan juga keterampilan.
Itu yang memang rasionya akan sulit.
Karena akhirnya biaya terbesar.
Hanya untuk biaya pegawai.
Terakhir Romo, harapan dari masyarakat Romo melihat.
Ya, harapannya sih dengan Kapolri baru ini.
Rakyat punya harapan reformasi kepolisian itu akan berjalan.
Lah, reformasi kepolisian itu membutuhkan figur.
Yaitu yang di atas yang bersih.
Kalau figurnya bersih, punya integritas, maka di bawahnya bersih.
Lah Pak Sito itu harapan publik.
Pertama, dia punya integritas.
Dia mau bekerja dengan keras.
Kedua, dia memiliki human interest.
Dan dia seorang yang komunikatif.
Dan ini modal besar.
Sehingga sekarang kalau kita lihat polisi ini meningkat citranya.
Dalam 100 hari itu orang punya harapan besar.
Harapan inilah yang sebenarnya ingin sebenarnya harus menjadi momentum polisi untuk berbenah.
Maka reformasi kepolisian harus berjalan.
Dan kita yakin Pak Tito bisa menuntaskan ini.
Baik, terima kasih.
Romo Benny sudah berbagi pandangan. Mungkin.
Oh boleh, silakan, silakan.
Jadi ada beberapa hal yang menjadi terobosan juga dari Pak Tito ini.
Jadi lulusan Akpol itu akan dikirim ke luar negeri.
Kalau tidak setiap tahun 100 orang.
Akhirnya akan membentuk komunitas baru.
Mudah-mudahan tahun ini sudah mulai.
Sudah diprogramkan. Nah, itu kan bagian dari kultur.
Bagian dari tadi untuk merubah kultur kan kita tidak bisa seperti merubah telapak apa membalik telapak tangan.
Tapi ada hal-hal yang perlu disiasati.
Terobosan yang memberi harapan kan.
Sehingga ada kultur baru yang masuk.
Dan itu akan membawa kinerja polisi semakin hari semakin meyakinkan.
Yang membuat masyarakat semakin
Oke, terima kasih sekali lagi Romo.
Kita tahan dulu di segmen selanjutnya.
Bagaimana Polri menghadapi tantangan akselerasi teknologi yang membuat media sosial tak sekedar menjadi alat komunikasi jenis baru,
Namun juga menjadi alat menyebarkan informasi.

saat itu kita bisa mencoba untuk menjelaskan jenis j jeremy domineren jenis ug instagram

Semangat baru membangun negeri.
Dampak akselerasi teknologi membuat media sosial tak sekedar menjadi alat komunikasi jenis baru.
Namun juga menjadi alat menyebarkan informasi.
Divisi Humas Polri tak ingin ketinggalan memanfaatkan berbagai media sosial.
Untuk memantau keamanan dan ketertiban umum di masyarakat.
Pasukan Cyber Divisi Humas Polri ini menjadi pengawal komunikasi antara kepolisian dan masyarakat.
Pemanfaatan media sosial digunakan untuk menjaring informasi.
Yang bertujuan untuk menyusun rencana kegiatan, program kerja, dan strategi kepolisian.
Media-media sosial yang dikembangkan oleh Divisi Humas Polri adalah Facebook, Instagram, Path, dan Twitter.
Yang diharapkan mampu menjadi alat komunikasi sekaligus menjaring informasi dari masyarakat.
Diseminasi berbagai informasi yang penting.
Yang disampaikan kepada publik.
Informasi penting itu seperti apa sih?
Ya, katakanlah himbauan.
Informasi tentang suatu keadaan.
Informasi tentang lalu lintas.
Informasi tentang hal-hal yang perlu diwaspadai oleh masyarakat.
Media sosial bagi Divisi Humas Polri juga digunakan sebagai alat monitoring.
Atau pengawasan jika ada penyimpangan serta berita-berita yang simpang siur.
Agar tidak menjadi
Informasi yang salah.
Masyarakat akan merasakan hasil dari efektivitas pemanfaatan media sosial ini.
Dengan melihat ada upaya reformasi di tubuh kepolisian.
Salah satu poinnya, tidak ada polisi yang bertindak koruptif, arogan,
Dan merasakan Polri sebagai penegak hukum yang adil dan profesional.
Dengan media sosial yang berkembang di masyarakat, Polri berharap publik dapat memanfaatkan dengan bijak media sosial.
Dengan memuat informasi yang mendidik.
Sehingga pembangunan sosial dan ketertiban umum yang sehat menjadi kenyataan.
Strategis Polri Brigjen Eko Budi Sampurno dan juga telah hadir Direktur Komunikasi Indonesia Indikator Ibu Rustika Herlambang yang menggantikan Romo tadi. Terima kasih Ibu sudah hadir, selamat malam. Ibu, kalau dilihat dari hasil survei sebenarnya terlihat jika publik ini menunjukkan sentimen yang positif.
Nah, ini apa saja yang harus menjadi perhatian atau catatan Polri terkait kepercayaan publik?
Ketika kita bicara tentang kepemimpinan Tito Karnavian.
Itu ada satu kata yang selalu menjadi pertimbangan beliau adalah distrust, kepercayaan publik gitu.
Nah, dalam pantauan kami pada masa kepemimpinan Pak Kapolri Tito Karnavian.
Kita bisa melihat bagaimana.
Sentimen publik yang negatif itu bisa berkembang menjadi positif gitu.
Jadi kita bisa melihat dari data yang ada di sini.
Dan saya pikir ini adalah salah satu prestasi Polri yang cukup bagus di masa Pak Tito Karnavian.
Dan kita bisa melihat gap yang awalnya cukup tinggi di tahun 2015.
Di tahun 2016 dia bisa menguncup.
Jadi antara sentimen media negatif, netral dan positif itu hampir sama.
Dan ini adalah salah satu prestasi bagaimana Polri bisa mengelola media management.
Oke, metode apa sih Bu yang digunakan untuk melakukan survei?
Ini adalah metode intelijen media.
Di mana kami mengkolek data dari 2020.
Media online baik di Indonesia maupun di tingkat internasional. 2020. 2020.
Nah, ketika kita bicara tentang Polri,
Itu antara sebelum Pak Tito, itu pemberitaan setiap bulan itu ada 20 ribu.
Kemudian dari 745 media online di seluruh Indonesia dan dunia.
Dan kemudian sepanjang 3 bulan terakhir.
Ternyata pemberitaan itu meningkat jadi 30 ribu setiap bulan.
Oke, Bu Tika, kita tahan sebentar. Selanjutnya sebagaimana kita ketahui bersama,
Media sosial kini menjadi salah satu elemen penting.
Di mana Polri juga dapat melakukan monitoring sebagai berbagai kejahatan lewat media sosial.
Tapi bagaimana sebenarnya komentar netizen di media sosial terhadap Polri secara umum?
Berikut rangkumannya bisa kita lihat bersama.
Hasil pengamatan dari Lembaga Survei Indikator Indonesia menyebutkan.
Sentimen positif netizen tentang Polri.
Meningkat sejak Mei dan Juni.
Di tengah menguatnya isu pergantian Kapolri.
Langkah Presiden dalam penunjukan Tito Karnavian.
Dengan sistem potong generasi.
Dianggap pilihan tepat oleh netizen.
Dalam banyak cuitan hingga aktivitas replikasi cuitan netizen.
Tito Karnavian dianggap sebagai representasi golongan muda.
Euforia serta harapan dilontarkan netizen.
Terutama pada peningkatan profesionalisme Polri.
Aktivitas perbincangan Tito Karnavian mendorong peningkatan sentimen positif terkait Polri.
Sentimen positif di bulan Juli 2016.
Menjadi sentimen positif netizen tertinggi selama kurun waktu setahun terakhir.
Beberapa minggu kemudian, netizen juga memberikan pujian atas usaha Polri.
Yang berhasil melumpuhkan jaringan teroris Santoso.
Netizen juga tercatat memberikan impresi positif.
Atas usaha Polri mengungkap berbagai kasus besar.
Hingga kasus pungutan liar di Kementerian Perhubungan.

bukti kak apa sih yang menjadi hiburan pak
Hits sekarang mengenai Polri di media sosial dibahas oleh masyarakat.
Nah, jadi kalau tidak salah ya Pak.
Di Polri itu sekarang memiliki ada kesadaran polisi untuk terjun di media sosial.
Dan situasi itu ternyata terlihat bagaimana perubahan dan peningkatan.
Cuitan yang ditujukan kepada Polri gitu.
Dan kita bisa melihat juga bagaimana perbandingan sentimen terhadap polisi, Pak.
Jadi sebelum 3 bulan sebelum Pak Kapolri.
Sebelum ada permintaan untuk masuk ke media sosial.
Tetapi dalam 3 bulan terakhir.
Dan saya pikir ini adalah angka yang cukup bagus karena kan mengubah persepsi publik itu tidak mudah.
Dan itu sebenarnya bisa terlihat melalui berbagai aktivitas.
Atau gerak yang dilakukan oleh Polri.
Kalau selama ini ketika ada kejahatan seolah dibiarkan.
Sebenarnya tidak seolah dibiarkan.
Tapi bagaimana manajemen media atau tim dari humas atau tim dari Polri selalu menyampaikan.
Apa yang sudah mereka lakukan kepada masyarakat.
Sehingga kita bisa tahu bagaimana sentimen publik pun akan berubah karena persepsi publik sudah berubah.
Nah, menariknya ketika kita bicara tentang netizen atau media sosial.
Kalau kita bicara Polri tadi kan negatifnya masih banyak ya Pak.
Jadi polisi masih banyak yang negatif di daerah atau di mana pun lah kita ada masalah.
Tapi ketika kita bicara tentang Tito Karnavian sebagai pribadi.
Ternyata dia adalah salah satu orang yang disukai oleh netizen, Pak. Gitu.
Jadi dalam catatan kami, satu-satunya pejabat yang pernah dilantik Presiden Jokowi.
Dan mendapat sentimen positif paling besar itu Pak Tito.
Dan sampai sekarang ketika dia 3 bulan dengan situasi polisi yang seperti sekarang.
Menanggapi hal tersebut, Pak Eko?
Jadi begini, seperti yang dikatakan Bu Tika tadi bahwa dalam program promoter.
Salah satu programnya unggulan adalah bagaimana mengelola media. Media.
Antara lain bagaimana kita melakukan pendekatan kepada media mainstream gitu kan.
Terus kemudian juga bagaimana kita yang tadinya nggak pernah mengelola media sosial.
Kita juga ikut kecimpung di dalamnya.

jadi bagaimana upaya menekan media media sosial kita juga ikut ke tim pun di dalamnya
sekarang kita menekan media media negatif kalau ada isu isu negatif kita segera menjelaskan
Sebenarnya seperti ini loh. Yang selama ini hanya dari satu sisi.
Dan yang tak kalah penting, sekarang Polri sudah bisa mengelola trending topic.
Bahkan sudah bisa mengelola trending topic. Iya. Oke.
Jadi kita sudah upayakan itu semua.
Dan ini berkat kami juga bersyukur punya Kapolri seorang Jenderal Tito Karnavian.
Karena itu tadi ide-idenya yang selama ini belum ada tiba-tiba muncul setelah beliau menjadi Kapolri.

Harapan dari Indonesia Indikator pada Polri.
Apa yang sudah dilakukan?
Oleh Pak Tito sebenarnya sudah cukup bagus.
Dan itu sebaiknya bisa dilanjutkan.
Lagi karena kita bisa tahu bahwa sentimennya.
Sudah bisa menurun dan saya yakin.
Kalau dengan situasi yang
Seperti sekarang itu bisa dilanjutkan, maka.
Persepsi publik yang selama ini.
Negatif kepada Polri pasti.
Akan pulih karena persepsi publik.
Atau kepercayaan publik itu dimunculkan.
Dari persepsi yang mereka.
Dapatkan dari media, dari.
Sesuatu yang mereka dengar, mereka.
Lihat dan mereka rasakan. Baik, Ibu Rustika.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Mudah-mudahan kita bisa terus update.
Mengenai bagaimana sentimen.
Dari masyarakat mengenai Polri. Terima kasih.
Saudara, berbagai inovasi.
Dan strategi dilakukan Polri untuk
Menjawab tantangan global, pemantapan
Reformasi internal Polri pun menjadi
Program prioritas untuk mewujudkan Polri.
Yang profesional, modern, dan
Terpercaya. Sesaat lagi kami segera kembali.
Mewujudkan Kepolisian Republik Indonesia yang profesional, modern.
Dan terpercaya menjadi semangat baru.
Dalam membangun negeri. Kita kembali lanjutkan.
Perbincangan bersama Kepala Biro Kebijakan.
Pak Eko, tadi kita melihat.
Survei publik yang dengan sentimen.
Positif dari lembaga survei Indikator.
Indonesia Indikator. Kemudian.
Dinilai positif di mana.
Image yang dinilai.
Oleh publik bahwa.
Integritas dan komunikatif, dan ini menjadi modal.
Besar juga untuk Polri ke depannya.
Bagaimana Polri menanggapi hal ini?
Sebagai anggota Polri.
Juga mewakili seluruh Polri seluruhnya bahwa.
Untuk menciptakan kondisi Kamtibmas yang kondusif.
Itu tidak bisa dilakukan sendiri.
Bahwa apa pun upaya yang dilakukan Polri.
Apabila tidak didukung oleh stakeholder.
Baik masyarakat maupun.
Kita bukan apa-apa.
Kami masih butuh dukungan dari rekan-rekan sekalian.
Dari para stakeholder bahwa.
Untuk membangun Polri yang modern.
Partisipasi aktif masyarakat.
Sehingga apa pun yang kami lakukan.
Tidak ada nilainya tanpa.
Partisipasi dari masyarakat.
Dan mungkin bisa juga dibilang membangun.
Dengan berpikir global.
Bertindak lokal tadi kalau dikatakan oleh.
Seperti yang dikatakan Romo tadi ya.
Baik, terima kasih Pak Eko sudah hadir di sini.
Dan berbagi bersama kami.
Saudara, gebrakan-gebrakan yang dilakukan.
Jenderal Tito Karnavian dalam 100 hari pertama.
Masa kerjanya sebagai Kapolri.
Merupakan langkah awal upaya mewujudkan.
Polri yang profesional, modern, dan terpercaya.
Peta jalan reformasi Polri ini.
Telah disusun dalam beberapa tahapan.
hingga tahun dua ribu dua puluh empat
Selain pemantapan reformasi internal,
Berbagai tantangan global juga harus.
Dihadapi Polri dan sebagai
Pengayom masyarakat, kepercayaan publik.
Berperan penting bagi Polri.
Dalam menjalankan tugas-tugasnya.
Tentunya berbagai upaya dalam reformasi Polri ini.
Harus kita apresiasi.
Kita dukung sehingga tercipta.
Sinergi yang berkelanjutan.
Antara kepolisian dan masyarakat.
Demikian program khusus Polri Promoter.
Semangat baru membangun negeri.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Saya Bunga Harumdani, selamat malam, sampai jumpa.